Jika pada Agustus lalu wajah Ketua DPR RI Puan Maharani terpampang di sejumlah ruas jalan seperti ini.
Kali ini wajah orang nomor satu di Senayan itu bertebaran di ruas jalan dan lokasi erupsi Gunung Semeru.
Salah satunya di Desa Penanggal, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur.
Dalam puluhan banner tersebut, Puan terpampang mengenakan baju putih berkerudung merah.
Dengan latar belakang foto warga terdampak erupsi Gunung Semeru.
Narasinya pada banner pun berbeda.
Jika dulunya kepak sayap kebinekaan, yang kali ini narasinya.
Tangismu, tangisku, ceriamu, ceriaku, saatnya bangkit menatap masa depan.
Warga mengaku tidak nyaman dengan pemasangan banner dalam jumlah banyak tersebut.
Apalagi pemasangan banner tersebut dilakukan jauh sebelum masa kampanye.
Ya, sebenarnya yang jadi masalah adalah ini kan.
Momennya bukan momen politik sebenarnya.
Ini adalah bencana dan ketika mencari simpati di sebuah bencana.
Menurut saya ini kurang etis begitu.
Karena bagaimanapun korban ini kan juga merasa mereka ini kan harus butuh perhatian.
Tanpa harus dipolitisasi, kira-kira begitu.
Ditemui pada Rabu kemarin, Wakil Sekjen PDI Perjuangan Utut Adianto menuturkan.
Pemasangan banner di lokasi erupsi adalah aksi spontanitas dari simpatisan Puan.
Kepada detik.com, Utut meminta publik melihat maksud dan tujuan baik dari pemasangan banner tersebut.
Kalau itu kan mungkin ada spontanitas dari teman-teman, Ibu Puan hadir.
Biasanya itu entah kader, entah orang yang dekat, atau relawan.
Kalau maksudnya pasti baik.
Nah, kalau ada yang misalnya tidak berkenan, mohon dilihat maksudnya intinya.
Utut juga membantah pernyataan.
Orang yang menyebut tidak ada kader PDI Perjuangan yang membantu atau sekedar mengunjungi korban bencana.
Utut menyebut banyak kader yang membantu pemulihan pasca erupsi Semeru pada November lalu.
Tim Liputan CNN Indonesia.